Selama proses memasak, pengadukan harus terus dilakukan.
Sedangkan pedagang menjual satu buah kerupuk dengan harga Rp800 ke pemilik warung.
Karena semuanya sama-sama sadar bahwa ini teritori milik kami gitu.